Ada satu hal lagi yang lebih penting dari semua itu.
Hubungan batin di antara kita, Candy.
Hubungan kita selama ini. Kamu kan dulu pernah bilang sama Tante.
Kalau kamu sudah menganggap tante seperti mama sendiri.
Tante juga merasa demikian, Candy.
Sejak pertama kali Tante ketemu sama kamu.
Tante sudah menemukan hati tante yang hilang selama ini.
Tante merasa Tante punya ikatan batin sama kamu.
Apa kamu pikir semua ini hanya kebetulan?
Kamu harus percaya sama tante.
Kamu adalah anak kandung tante.
Dan mama adalah ibu kandung kamu, Candy.
Kamu harus percaya sama Mama.
Candy bukan mimpi kan?
Benar tante bilang kayak gitu.
Candy anak kandung tante.
Ini bukan mimpi, ini kenyataan.
Kan kita jarang-jarang belanja di minimarket.
Kebetulan aja kita ada uang.
Coba kalau enggak, ya pasti balik lagi ke pasar.
Ma, mendingan mama tuh istirahat aja dulu.
Mama kan masih sakit kepalanya.
Kamu aja yang istirahat, ya sayang.
Candy ke belakang dulu ya, Ma.
Bu, aduh, akur banget ya ibu sama anaknya.
Enak ya, Bu.
Punya anak perempuan.
Tidak seperti anak saya.
Jadi mereka cuek-cuek aja.
Iya, anak saya itu nggak ada duanya, Bu.
Apalagi soal sayang dan perhatiannya.
Dulu aku menyia-nyiakan Candy.
Sekarang nggak boleh begitu lagi.
Aku harus menjaga Candy baik-baik.
Jangan sampai kita berpisah lagi.
Aku beruntung banget akhirnya bisa nemuin Candy lagi.
Candy. Teh, Terry, Terry. Besok.
Kita janjian di toko kue yang waktu itu. Jam 1.
Lagi. Duh, Ken, man.
Sini Candy nih.
Cuma pingin sekarang kebahagiaan Candy. Gue juga.
Bisa bahagia kalau sama lo.
apa kamu berpikir kehendaknya juga apa
ja kita lanjut
aduh ken mana sih nih candy nih

Hari ini kan aku udah dijanji sama Terry.
Sekarang udah malam.
Duh, Terry pasti nungguin aku tuh.
Mama, ya ampun, Mama sampai kebangun dan Mama tidur aja lagi ya.
Kamu udah bangun, sayang.
Kamu kenapa sayang? Kok kelihatan bingung?
Nggak ada apa-apa, mah.
kejadian teh tuh udah kebangun

Hujan begini.
ha ma ampun
su aku coba saja natural
Tapi sekarang udah mau.
Ya. Tunggu Candy, ini sekarang udah malam. Udah gitu.
ya sih sih
ya sih bunched up all day ma
Itukah kamu ketemu sama Terry?
Kamu pergi jalan-jalan?
Kamu kenapa sih?
Tapi Mama jangan ketawa ya.
Enggak, Mama nggak marah kok.
Terry nembak aku, Ma.
Terry minta aku jadi pacarnya.
Dan hari ini aku tuh janji sama dia.
Aku mau kasih jawaban sama dia.
Terry pasti nungguin aku, Ma.